Ya, baru saja kami menerima informasi tentang gempa yang mengguncang kawasan Sumatera Barat.
Ya, informasinya gempa 6,5 skala Richter tepatnya di 79 km barat daya pesisir selatan Sumbar.
Dan di kedalaman 72 km.
Kita terhubung dengan John Nedi Kambang, jurnalis foto CNN Indonesia.
John, bagaimana gempa yang terjadi di sana?
Eva dan Alfian, memang beberapa menit yang lalu ada gempa yang cukup kuat dirasakan oleh warga Kota Padang.
Dengan kekuatan dalam laporan dari BMKG itu kekuatannya 6,5 skala Richter.
Nah, gempa ini sangat terasa kuat, terutama di Kota Padang, juga dirasakan sampai ke kota.
Bukit Tinggi yang pagi-pagi sangat mengagetkan warga begitu, Eva. Ya.
Lalu apakah terjadi kepanikan warga ketika gempa sedang terjadi?
Atau situasinya seperti apa, John?
Saat gempa terjadi, saya termasuk beberapa warga yang ada di sekitar tempat saya tinggal ini.
Memang sangat kaget sekali karena goncangannya sangat kuat.
Alfian. Dan memang sempat terjadi kepanikan, saya dapat laporan dari rumah sakit, pasien sempat diungsikan.
Tapi sekarang situasinya sudah mulai berangsur pulih dan normal kembali.
Saya sekarang berada di beberapa jalan, di ruas jalan antara bypass yang merupakan kawasan titik aman.
Dengan pemukiman warga sudah tidak ada aktivitas yang.
mengkhawatirkan lagi karena warga sudah mulai beraktivitas seperti biasa. Iya.
Yang Anda rasakan berapa lama gempa mengguncang ini, John?
Apakah kemudian ada kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa ini?
Sejauh ini saya belum melihat ada yang rusak.
Saya merasakan gempa itu sekitar beberapa detik.
Tapi getarannya, goncangan tiang listrik seperti itu berlangsung hampir 1 menitan begitu.
Dan tidak ada kepanikan warga ketika
Akhirnya apa juga tidak ada peringatan bahwa ini gempa ini akan disusul dengan tsunami?
Seperti itu informasinya, John.
Sempat ada kekhawatiran bahwa ini karena kuat sekali.
Sempat khawatir bahwa ini adalah gempa yang membawa berpotensi tsunami.
Tapi kemudian ada rilis dari BMKG dan Pusdaop sendiri bahwa gempa ini tidak berada di subduksi yang bisa memicu tsunami.
Maka warga kemudian.
Sudah tenang kembali, Elvian.
Baik, Anda katakan tadi tidak melihat adanya kerusakan.
Dan Anda juga sempat mengatakan bahwa ada kepanikan di rumah sakit.
Bagaimana dengan korban, John?
Apakah gempa ini kemudian menimbulkan korban?
Sejauh ini juga belum ada laporan tentang korban jiwa.
Tapi pasien-pasien di rumah sakit hanya panik sementara.
Mereka cuma diungsikan sementara dari dalam ruangan ke luar ruangan.
Tapi sekarang sudah mulai dikembalikan lagi, Eva.
Ya, berarti sekarang aktivitas warga sudah berjalan seperti biasa yang di pasar, berjualan dan seperti itu ya, John?
Iya, sudah normal kembali.
Bagaimana kemudian reaksi dengan pemerintah setempat, John?
Apakah kemudian ada imbauan khusus ataukah mungkin ada juga perwakilan pemerintah yang Anda lihat mungkin melakukan pemantauan setelah terjadinya gempa ini?
Sejauh ini masih.
Standby masih bersiaga.
Karena pertama gempa ini tidak memicu dan tidak berpotensi tsunami.
Yang kedua, pemerintah tetap sejak lama sudah menghimbau agar warga senantiasa waspada terhadap hal-hal yang berkaitan dengan potensi bencana gempa seperti ini.
Baik, terima kasih Jone Kambang, jurnalis foto CNN Indonesia.
Kami masih menantikan perkembangan selanjutnya seputar gempa yang mengguncang kawasan Sumatera.